Makasih ya, Boy.
Kamu sampai ngelakuin ini semua.
Cuma supaya bisa ketemu sama aku lagi.
Apa sih yang gak aku lakuin buat kamu, sayang?
Sumpah aku seneng banget ya sekarang.
Gak ada apa-apa sih, pengen ngobrol aja sama lo.
Kok Boy malah ke Hongkong sih?
Padahal kan liburan ini gue pengen PDKT sama dia.
Gak apa-apa sih, nanya aja.
Oh ya, besok berangkat jam berapa?
Gak apa-apa gitu.
gak ada lagi
Enak di sini bisa bantuin Bi Irah. Lagi pula enak di
Sini tidurnya nggak ada nyamuk.
Ya kalau bibi mah syukur.
Alhamdulillah jadi bibi ada yang bantuin.
Kok belum nyampe nyampe?
Tadi kamu telpon.
Bukannya lagi di jalan.
Kayaknya papa masih di kantor.
Boy itu percaya kalau papa itu gak bohong.
Kan tadi papa bilang kalau macet jalan.
Ya kan? Tungguin aja, Ma.
Eh, itu papa.
Hai, selamat malam, Papa.
Selamat malam sekali, Mama.
Mama ini kayak ABG labil aja deh.
Kadang-kadang begini, kadang-kadang begitu.
Ih, papa biasa.
Kali orang berubah-berubah, musim aja berubah-berubah.
Cuaca pun berubah-berubah.
Ya tapi nggak dalam 10 menit berubah drastis begitu dong.
Papa kayak baru kenal mama aja.
Mama selalu kayak gitu.
Mama lagi baik nih, gak mau ribut nih.
Mendingan kita duduk, papa duduk.
Ayo, keburu dingin.
Iya, kita makan bareng biar seru tau.
Hehehe, ya bener baik.
Kita kan pembantu.
Masa makannya bareng-bareng?
Ayo duduk, duduk.
Kita kan udah kayak keluarga.
Jadi nggak apa-apa kalau makan bareng.
Toh ini kan untuk merayakan keberhasilan.
Boy jadi juara umum di sekolahnya.
Sekarang Mang Diman duduk di sini.
Gak apa-apa udah.
Apa itu alim?
Gak usah malu-malu.
Nah, gitu dong.
Kalau gitu papa yang mimpin doa ya.
Pa, Papa kan kepala keluarga.
Papa itu raja di rumah ini.
Mama kan cuma ratu.
Keburu dingin nasinya.
Lapar nih.
Iya, keburu lapar.
Ya Allah, kami bersyukur ya Allah karena Boy menjadi juara umum di sekolahnya ya Allah.
Ya Allah, semoga Boy menjadi anak yang soleh, yang sehat, yang sukses.
amin ya allah
Bete banget sih.
Boy malah pergi.
Gue kan pengen pacaran juga sama dia.
Ngapain sih tuh orang ke Hongkong?
besok angel mau liburan ke hongkong ya
Angel gak mau tahu.
Pokoknya besok Angel mau liburan ke Hongkong.
Lagian kan Angel udah lama juga gak ketemu Om Herman.
Baik deh.
Pokoknya besok gue bakal ke Hongkong.
Bakal ketemuan sama Boy.
Bakal jalan berduaan.
Aku bener-bener gak tahu deh.
Kalau papi itu tadi harus buru-buru pergi.
Gak usah terlalu dipikirin.
Ya tapi kan.
Kesempatan kamu buat ketemu langsung sama papi aku hilang.
Besok pagi aku harus udah take off.
Kapan lagi kita ketemu?
Udah gak apa-apa, Reva.
Nanti kamu kenalin papi kamu ke aku di Hongkong.
Kamu apa-apaan sih?
Aneh-aneh aja deh.
Aku udah urusin keberangkatan aku ke Hongkong.
Papa aku udah ngurusin semuanya.
Nah, dan nanti di sana aku bakalan nginep di rumah tante aku.
Makasih ya, Boy.
Kamu sampai ngelakuin ini semua cuma supaya bisa ketemu sama aku lagi.
Iyalah Reva.
Apa sih yang gak aku lakuin buat kamu, sayang?
Sumpah aku seneng banget ya sekarang.
Kalau gitu kamu istirahat ya.
Biar besok pagi kamu kelihatan fresh dan seger.
Sampai ketemu besok.
Ngapain ya dia telepon malam-malam begini?
Tante rempong ini kenapa sih gak angkat telepon gue?
Masa iya jam segini dia udah tidur?
Gak mungkin lah.
Kok aku jadi ketakutan kayak gini ya?
Takut bener bener dicerain sama papa.
Mendingan aku tanya sama Boy.
Mama cantiknya tuh harus gimana?
Soalnya kan Boy kan otaknya cerdas.
Tanya Boy aja deh.